Kemudian ada sambungan antara jalan dengan rel itu rusak dan lama-lama berlobang. Sehingga salah satu dari ban kendaraan tersebut masuk ke dalamnya dan ngunci.
Itu sekali lagi untuk memastikan.
Yang akan menjalankan tugasnya dalam pengibaran bendera merah putih.
Itu Mas Owi ngeliat itu jadi hambatan juga nggak sih?